Seluruh korban kecelakaan helikopter TNI di Poso diidentifikasi oleh tim DVI dan Inafis Mabes Polri dan Polda Sulteng di Rumah Sakit Bhayangkara Palu.
Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo didampingi Kapolda Sulawesi Tengah Brigadir Jenderal Rudi Sufahriadi dan Gubernur Sulawesi Tengah Longki Djanggola tiba di Rumah Sakit Bhayangkara Palu Senin pagi.
Setelah melihat seluruh korban di kamar jenazah, Jenderal Gatot menegaskan bahwa seluruh jenazah akan dibawa ke Jakarta.
Selanjutnya, ke-13 korban akan dimakamkan di Taman Makam Pahlawan Kalibata, Jakarta Selatan.
Ini sedang diidentifikasi, kemudian akan dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati untuk diidentifikasi dengan benar dan lebih teliti lagi.
Dan sekaligus semua jenazah akan dimakamkan di makam Taman Makam Pahlawan Kalibata.
Saya sampaikan lagi bahwa jumlah penumpang semuanya ada 13 orang dan semuanya sudah ditemukan, hanya sedang diidentifikasi.